Ada jambret, Ibu?
Yang kena jamrut siapa?
Kepanikan tampak pada wajah sekelompok ibu yang tengah menggoes sepeda.
Di Jalan Medan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat pada Jumat 23 Oktober lalu.
Salah satu di antara mereka baru saja menjadi korban penjamretan.
Narik tas ya.
Tapi tasnya nggak kena.
Enggak, karena dia sempat kepukul sama saya.
Ibu di belakangnya si pemotornya.
Peristiwa penjambretan tersebut terjadi saat sekelompok ibu
Tengah menggowes dari arah Patung Kuda menuju Harmoni.
Tiba-tiba dari arah belakang, pelaku yang berboncengan sepeda motor.
Langsung merampas tas yang berisikan uang serta telepon genggam.
Menanggapi banyaknya aksi penjamretan terhadap pesepeda,
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengimbau.
Agar masyarakat Jakarta, khususnya pesepeda,
Selalu waspada dan menghindari jalan yang sepi saat berolahraga. Kemudian dibentuklah tim khusus diketuai langsung oleh Ditkrimum Polda Metro Jaya bersama dengan Polres juga membentuk sama-sama. Nah, tim inilah.
Secara penegakan hukum melakukan penyelidikan beberapa kasus yang sudah ada, tetapi preventif pencegahannya kita lakukan patroli-patroli. Dipetakan mana daerah-daerah yang rawan.
Menanggapi aksi pembegalan pesepeda yang beberapa kali terjadi,
Beberapa komunitas sepeda mengunggah foto sebagai upaya mencegah aksi serupa.